Agus Haryadi bersama istrinya sedang mencobakan beberapa seragam baru pada anaknya.
Anaknya yang akan masuk sekolah di kelas 1 sekolah dasar butuh seragam baru.
Pasalnya, pihak sekolah hanya menyediakan seragam batik dan olahraga.
Untuk kebutuhan seragam putih merah dan pramuka, dia menyiapkan dana Rp700.000.
Meski kenyataannya hanya mengeluarkan uang 600 ribuan, tapi Agus mengaku harus secara khusus mengatur keuangannya.
Selain untuk pembelian seragam, dia juga harus mengalokasikan dana untuk kebutuhan pokok lain yang harganya juga naik.
Kita harus pandai-pandai untuk mencari-cari harga yang agak miring lah.
Soalnya kebutuhan juga sekarang ya lumayan, lagian harga-harga juga naik semua.
Di sisi lain, para pedagang mengeluhkan sepinya penjualan.
Sebelum pandemi, mereka sibuk melayani pembeli hingga malam.
Kini pembeli hanya datang pagi saja.
Di Pasar Blauran Baru, seragam sekolah dijual mulai 45 ribuan rupiah untuk atasan.
Sedangkan harga bawahan mulai Rp120.
Ribuan rupiah. Kenaikan harga dari produsen.
Menjadi salah satu faktor sepinya pembeli.
Sebab lain, karena banyak sekolah sudah menyediakan seragam untuk para siswa.
Kira-kira 10 persenan lah. Itu mempengaruhi. Oh.
Maksudnya soalnya harga jualnya kita tetap.
Orang kan nggak mau gitu loh.
Kok mahal banget gitu.
Jadi harga jualnya ya tetap.
Jadi untungnya kita lebih sedikit.
Sekolah negeri dan swasta di Surabaya.
Akan memulai tahun ajaran baru pada Senin 18 Juli 2019.
Seragam sekolah menjadi salah satu kebutuhan utama bagi keluarga yang anaknya sekolah.
Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.